Tapi sekarang mah beda.
Orang tua hanya ingin anaknya sukses.
Sukses dalam artian materi.
Kalau tidak kaya, itu artinya tidak sukses.
Kalau tidak sukses, tidak akan diceritakan ke orang-orang.
Jadi semua anak berlomba-lomba cari uang.
Sebanyak-banyaknya, apa pun caranya.
Berlomba-lomba jadi sukses.
Supaya jadi kebanggaan keluarga.
Kebanggaan orang tua.
Dunia terbalik.
Saya mau ngadain ulang tahun Jeniper secepatnya atukum.
Kamu bisa bantuin?
Tapi di rumah saya.
Saya tidak mau tinggalkan Pebri lama-lama.
Oh iya, masaknya di rumah kamu.
Ya udah kapan kata kamu tadi secepatnya?
Ya secepatnya itu enaknya kapan?
Ya udah, kamu punya budget berapa?
Bajaj apa, Kum?
Nggak pakai bajai. Budget.
Budget itu biaya yang kamu siapkan untuk ulang tahunnya Jeniper.
Kamu masak apa?
Udah masak, Jeniper udah makan atukum.
Bukan maksudnya masak masakan untuk ulang tahunnya Jennifer.
Oh, ya terserah kamu aja tuh kum.
Kan kamu yang masak.
Ya udah dihitung dulunya.
Itu makanan yang mau dimasak buat di ulang tahunnya Jennifer.
Yuk kita hitung yuk.
Kum mau ke mana tuh, Kum?
Udah dihitung kum?
Dirosok Xiaomi.
Kamu tuh budek apa emang gak denger sih?
Mams, jangan marah-marah dong.
Moms mau ke mana?
Lagian kan aku pergi belajar ngaji.
Orang tuh ya kalau abis ngaji.
Kelakuan itu yang bener.
Bukannya joget-joget di pinggir jalan gitu.
Kayak orang gak waras.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sedang mikirin apa kamu?
Tidak habis-habis, Pak Ustadz.
Tidak akan pernah habis.
Karena mental itu.
Sudah ditanamkan sejak kecil.
Cece teh mau gak kerja ke luar negeri?
Ya udah, Ce, kalau gitu beli sugarnya aja.
Biar anaknya mau makan.
Kamu pengaruhi istri saya berangkat ke luar negeri.
Siapa yang mengurusin?
Zaman saya kecil dulu.
Pengen jadi anak yang baik.
Dengan anak yang baik.
Anak yang rajin sholat.
Yang kelakuannya baik.
Akan jadi rebutan gadis.

Sekarang mah beda.
Orang tua hanya ingin anaknya sukses.
Sukses dalam artian materi.
Kalau tidak kaya.
Itu artinya tidak sukses.
Kalau tidak sukses.
Tidak akan diceritakan ke orang-orang.
Jadi semua anak.
Berlomba-lomba cari uang sebanyak-banyaknya.
Berlomba-lomba jadi sukses.
Supaya jadi kebanggaan keluarga.
Kebanggaan orang tua.
Dunia terbalik.
Saya teh mana pernah salah.
Dalam menganalisa segala sesuatu.
Ini anduk sama baju ganti.
Sudah Bapak siapkan.
Ini baju ganti sama anduk kamu.
Eh, mau ganti bajunya?
Ya sudah, Bapak siapkan makan siang dulu.
Bapak teh nggak usah.
Nyuciin pakaian dalam Febri lagi.
Kenapa?
Febri pengen nyuci sendiri.
Febri udah besar.
Febri marah sama bapak?
Bapak udah gak boleh lagi nyuciin pakaian dalam Febri.
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
bapak sudah selesai
Thank you.
Assalamualaikum, Ma.
bapak sudah selesai
ya sudah selesai
ya sudah selesai
ya sudah selesai
ya sudah selesai
ya sudah selesai
ya sudah selesai
Makan siang udah nenek siapin di meja makan ya sayang.
Acing main ke rumah Akum dulu sebentar ya, Mak ya.
Kamu sama sekali gak pernah ngurusin anak ya?
Si EM keluar negeri.
Untuk nggantiin tugas kamu.
Mestinya teh kamu di sini gantiin tugasnya EM.
Itu baru namanya hidup yang benar.
Marahin terus, Ma.
Aceng itu orangnya keras kepala.
Emak yang ngatur semuanya.
Kamu udah gak boleh nongkrong lagi di warung.
Mak, jangan atuh, Mak.
Tugasnya Aceng teh apa?
ayolah mau masuk
Gini ya Debbie, kamu kan tahu papa itu sayang sekali sama kamu.
Papa itu rela ngejual semua perhiasan, semua harta papa untuk kamu, Debbie.
Kan Debbie tahu.
Terus kenapa nggak dibeliin, Pa?
Bukannya papa teh tidak mau beli buat kamu.
Tapi justru karena papa terlalu sayang sama kamu, papa tidak mau kamu sakit lagi.
Aduh, dunia ini rasanya gelap. Sepertinya hancur semuanya gara-gara itu.
Dan Papa juga udah janji sama Mama untuk ngegantiin tugas Mama mengurus kamu, Debbie.
Nah, sekarang Papa juga udah janji untuk belajar terus.
Dan sekarang masih belajar untuk urus kamu, Din.
Sayurnya dulu deh.